Kenapa deg-degan lagi sih?
Tadinya aku mau langsung ke Pondok Pelita aja.
Nggak usah mampir ke apartemen.
Tapi rencana berubah.
Nggak apa-apa deh ya, mampir ke apartemen dulu.
Oke Jessica, kamu harus tetap stay cool.
Jangan sampai Adi ngelihat kamu grogi kayak gini.
Emang lagi gak enak badan.
Tapi disuruh periksa nggak mau.
Padahal setiap hari Mbak Shaina selalu ngeluh.
Badannya pegel-pegel, Mbak.
Beneran gak kenapa-napa?
Gak apa-apa kok, gue cuma gak enak badan aja.
Mbak Sienna, ini saya bikinin teh anget.
Kepanasan atau gimana sih?
Kok muntah sih dikasih teh hangat?
Kayak orang hamil aja.
Ya nggak tahu.
Lagian lo kalau kayak begini kenapa nggak langsung ke dokter aja sih?
Kayak nggak ada duit aja.
Lo gak usah ngurusin hidup gue deh.
Mendingan sekarang lo ke kantor.
Mual-mualnya Sienna aneh deh.
Mana pembantunya bilang badan dia pegel-pegel lagi.
Ah, oke siap.
Enggak, Mas Kiki.
Bercanda kok barusan.
Iya, makanannya udah.
Tinggal nempel doang. Sebentar ya, Mas.
Ya, kebetulan kamu lagi ada di sini.
Gini, jadi waktu itu kan mama pernah ditawarin sama teman mama.
Untuk liburan vacation di atas kapal ke Kepulauan Seribu.
Cuman kan mama ya nggak sempet sempet.
Mama sibuk di rumah, ngurusin anak anak kamu juga.
Kamu sama Andin aja yang take that vacation di kapal. Mau nggak? Sekalian hitung-hitung, mendekatkan kalian berdua.
Ya, semacam pinisi gitu. It was nice. Seru loh.
Saya sampai kaget. Kamu nongol dari mana tiba-tiba setuju aja sih, kayak aduh.
Isn't that laut menyenangkan?
Ya coba nanti ditanya sama Andin ya.
Finishingnya juga bagus kok. Kalian pasti senang di sana.
Lah kok sini kan Kiki yang mau nganterin, Mas.
Enggak, jangan Mas Al. Kiki aja gak apa-apa.
Oh, nice. Udah kasih aja, kasih, kasih.
Kamu megang apa sih? Udah sih dikasih.
Sini, sini, sini. Oke, nah kamu pegang itu.
Pinisi, Kepulauan Seribu.
Iya.
Ngantuk kamu ya. Kenapa?
Udah makan atuh.
Ada apa itu?
Ngeliatin tuh.
Tapi.
Disuapin. Tapi maunya disuapin. Suapin apa, ini kan udah di rumah. Kamu kan lagi nggak di rumah sakit juga.
Udah sehat kan? Tapi kalau disuapin kan makin semangat. Biar cepet sembuh.
Hah? Hah? Lapar ya? Kayak bete deh, soalnya kamu cuma bawa makanan buat aku doang, nggak bawa buat Askara.
Lapar pengen makan juga. Sini, sini, sini. Ya udah, oke. Oke. Oh, loh, loh. Iya. Bentar. Papa bawain makanan.
Kamu ngapain keluar? Masa ngapain keluar? Ya kamu sama mama ngapain di depan pintu? Ya, Kiki sama ibu di sini.
Takutnya nanti kalau Mas Al nggak mau nyuapin Mbak Andin atau Mbak Andin nggak mau makan, Kiki yang menggantikan untuk memaksa.
Sure. Askara itu katanya Andin pengen makan. Nah, ini saya baru mau minta tolong sama kamu, tolong.
butuh makanannya suka ya ih sudah feeling banget ini ya vorher soalnya askaya itu paling nggak bisa

Kenapa deg-degan lagi sih?
Tadinya aku mau langsung ke Pondok Pelita aja.
Nggak usah mampir ke apartemen.
Tapi rencana berubah.
Gak apa-apa deh ya, mampir ke apartemen dulu.
Jangan sampai Adi ngelihat kamu grogi kayak gini.
Datang juga.
Yaudah Bel, masuk.
Di dalam juga ada mama kok.
Badan lo gak panas sih.
Tapi muka lo pucat banget.
Terus kayak lemes ya?
Iya sih, badan gue gak panas, tapi.
Aduh, tulang-tulang gue tuh rasanya ngilu banget sebadan badan.
Apa mau ke dokter aja gue yang nganterin?
Ke dokter? Uang dari mana?
Mbak Shaina, ini dicoba lagi teh angetnya biar segeran.
Coba biar enak.
ya mbak aku mau
Sebaiknya ke dokter aja, Mbak.
Mbak, enggak deh ini kenapa bau tehnya bikin aku enek ya?
Udah, gini aja.
Gue anterin ke dokter, tapi kamu ikut ya nanti ya.
Biar nanti pas pulang berdua aja, gue langsung ke kantor, oke?
Gimana caranya ya, biar Elsa yang bayarin dulu dokternya?
Ini tambah sakit loh.
Yaudah, yaudah, oke.
aku mbak bantu dulu